Segera mengaudit perusahaan penerbangan dan menginvestigasi jatuhnya pesawat Lion Air JT610 dengan seksama.
Meskipun tidak akan membekukan Lion Air, Bambang berharap adanya sanksi tegas terhadap pelanggar terkait keselamatan penerbangan.
Kita belum sampai sejauh sana, karena kalau itu cepat-cepat kita ambil keputusan, itu juga merugikan masyarakat pengguna penerbangan.
Yang terpenting adalah bagaimana penerbangan ini betul-betul safe. Untuk itu pemerintah harus lebih ketat lagi dalam pemberian izin penerbangan.
Pertama, izin terbang. Kalau betul-betul kondisi mesinnya, sebagaimana dilaporkan kemarin, sebetulnya sudah ada gangguan sehari sebelumnya, tapi masih diizinkan terbang.
Saya minta juga pemberi izin diperiksa dan diberikan sanksi kalau ada unsur kesengajaan.
Ya tentu ada apa sebenarnya yang terjadi.
Lalu kemudian investigasi yang perlu didalami adalah ada informasi pesawat ini sebelumnya sudah tidak bisa terbang dan ada gangguan.
Kenapa kemudian diizinkan terbang? Itu persoalan yang paling prinsip.
Sementara itu, anggota Komisi 5 DPR RI Ridwan Bae menyayangkan insiden kecelakaan yang dialami Lion Air.
Seperti dilansir detik.com yang meminta pemerintah memberikan sanksi tegas kepada maskapai Lion Air.
Paling tinggi sanksinya adalah pencabutan izin.
Karena ini kan meresahkan bangsa.
Komisi 5 berapa kali mengundang Lion, mengundang perhubungan, laporkan setiap kasus yang terjadi seperti ini.
Dan yang terjadi siapa? Lion lagi, Lion lagi, Lion lagi.
Saya berharap bahwa ini adalah mudah-mudahan kejadian yang terakhir yang harusnya Menteri Perhubungan.
Pemerintah harus segera mengambil tindakan tegas.